Bersama pertemuan Ketum PDIP Megawati Soekarnoputri dan Ketum Gerindra Prabowo Subianto terus
Mengemuka. PDIP menyebut pertemuan tersebut sangat memungkinkan. Menurut juru bicara TPN
Ganjar Mahfud Chico Hakim, pertemuan keduanya sangat mungkin terjadi. Namun pihaknya ingin
Lebih dulu menuntaskan sengketa pemilu di MK sebelum membicarakan pertemuan Megawati dengan Prabowo.
Hambatan, ini kan memang prosesnya kita kan masih menjalani proses pemilu. Dan kalau kita harus.
Ingat bahwa proses pemilu itu belum betul-betul selesai sebelum sidang di MK ini selesai dan ada.
Keputusan, bagaimana putusan ini menjadi putusan yang positif untuk Pak tim Ganjar Mahfud atau.
Sebaliknya, nah kita lihat ke situ. Nah, ini yang menjadi bukan hambatan sebenarnya, ini lebih ke
Arah bahwa masih mengikuti proses itu karena kontestasi ini belum 100% finish. Jadi setelah itu.
Barulah kita, saya rasa lebih tepat ada pertemuan antara Bu Mega dan Pak Prabowo.
Kenegarawanan Hakim Konstitusi. Itulah judul tulisan Presiden kelima Megawati.
Soekarno Putri hari ini di Harian Kompas. Bak surat terbuka terhadap penguasa. Di awal tulisannya,
Megawati menekankan tanggung jawab penguasa seperti presiden terhadap etika sangatlah penting. Maka, bila
Presiden terkesan memperjuangkan kepentingan sendiri atau keluarganya, itu fatal. Sebab Presiden
Adalah milik semua rakyat Indonesia.
Mega juga menulis, Pilpres 2024 merupakan puncak evolusi. Kecurangan terstruktur, sistematis, dan
Masif. Ditambah motif nepotisme yang mendorong penyalahgunaan kekuasaan presiden. Sehingga Mega
Menuntut sikap kenegarawanan hakim Mahkamah Konstitusi untuk memulihkan etika dan moral.
Di akhir tulisan tangannya, Megawati bahkan mengingatkan.
Tidak ada kekuatan yang menghalangi fajar menyingsing di ufuk timur. Sadarlah, insaflah. Ingat.
Nama-nama kalian akan tertulis dalam sejarah Republik Indonesia. Semoga. Amicus Curiae.
Nuansa tudingan yang ditujukan pada Jokowi dan Gibran ditanggapi Menteri Investasi Bahlil Lahadalia.
Ia mempersilahkan siapa pun yang bisa membuktikan dugaan kecurangan presiden di pemilu 2024. Mengenai
Majunya Gibran, Bahlil katakan tidak ada aturan yang melarang anak presiden untuk maju di pemilu. Selama.
Itu bisa dibuktikan, monggo saja. Tetapi ini kan masih dugaan, dugaan, dugaan. Ya namanya duga, kita.
Juga jangan seuzon. Nggak boleh jadi wapres hanya karena bapaknya presiden, dari mana? Emang ada aturan yang mengatakan
Bahwa anak dari seorang presiden nggak boleh jadi wapres atau jadi presiden. Kalau itu ada, oke. Kan.
Tidak ada juga yang mengatakan bahwa anak gubernur nggak boleh anaknya itu jadi gubernur atau wakil gubernur. Nggak.
Juga kan hak warga negara selama dia itu memenuhi syarat. Hingga kini, proses sengketa dugaan kecurangan.
Pemilu masih bergulir di Mahkamah Konstitusi. Semua pihak wajib menghormati proses karena setiap
Tim Liputan, Kompas TV.
Informasi lainnya, Saudara, Partai Golkar menyiapkan mantan Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil.